Presiden Joko Widodo meminta jajarannya mewaspadai pola baru pelaku tindak pidana pencucian uang TPPU lewat aset kripto.
Jokowi mengungkap indikasi pencucian uang di aset kripto mencapai Rp139 triliun.
Menurut Jokowi, selain aset kripto, ada beberapa instrumen lain yang berisiko dimanfaatkan oleh pelaku TPPU melalui aset virtual seperti NFT, uang elektronik hingga kecerdasan buatan untuk mengotomatisasi transaksi. Bismillahirrahmanirrahim.
Presiden mengingatkan penanganan TPPU harus dilakukan secara komprehensif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salah satu upayanya adalah dengan mendorong Undang-Undang Perampasan Aset dan Pemberantasan Uang Kartal ke DPR. Selamat siang, salam sejahtera bagi kita semua. Bapak Ibu sekalian yang saya hormati,
Bahkan data Crypto Crime Report menemukan ada indikasi pencucian uang melalui aset kripto ini sebesar 8,6 miliar.
Dollar di tahun 2022. Ini setara dengan 139 triliun rupiah.
Secara global. Bukan besar, tapi sangat besar sekali.
Ini artinya pelaku TPPU terus-menerus mencari cara-cara baru.
Nah, ini kita tidak boleh kalah, tidak boleh kalah canggih.
Upayakan maksimal penyelamatan dan pengembalian uang negara, sehingga perampasan aset menjadi penting untuk kita kawal bersama.
Kita tahu, kita telah mendorong mengajukan undang-undang perampasan aset pada DPR dan juga undang-undang pembatasan uang kartal ke DPR.
Sementara itu, Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan.
Alias PPATK akan bekerja mengusut modus pencucian uang berdasarkan Undang-Undang Pencegahan dan Pemberantasan Tindak Pidana Pencucian Uang.
Terlebih saat ini Indonesia sudah menjadi anggota penuh dari Financial Action Task Force on Money Laundering and Terrorism Financing.
Dibentuk tim bersama untuk tidak lanjut keanggotaan penuh FATF.
Tim ini melibatkan 16 kementerian lembaga dan anggota Komite TPPU.
Dan 7 kementerian lembaga.
Ketiga, Komite TPPU telah melakukan berbagai langkah pengarus utamaan APU PPT PPSPM dalam kegiatan kementerian lembaga.
Melalui surat keputusan Menko Polhukam tahun 2025.
Tentang Rencana Aksi Strategis Nasional Pencegahan dan Pemberantasan APU PPT PPSPM tahun 2024.
Keempat, langkah penguatan regulasi penting untuk menghadapi tantangan dari perkembangan teknologi finansial terbaru.
Antara lain melalui RUU Perampasan Aset Hasil Kejahatan.
Dan RUU Pembatasan Transaksi Uang Kartal.
Serta berbagai kebijakan terkait aset virtual.